Saudara Menko PMK Muhadjir Effendy mengecek langsung kesiapan layanan haji di Mekah.
Jelang kedatangan jamaah calon haji Indonesia gelombang pertama.
Salah satu layanan haji yang dicek Menko PMK adalah layanan fasilitas kesehatan jamaah haji.
KKHI Mekah menyiagakan 15 ambulans.
Setiap jemaah sudah memiliki QR code kartu kesehatan yang berisi informasi riwayat kesehatan.
Yang akan memudahkan tim medis saat memberikan tindakan.
Kesehatan di Mekah, mulai dari rumah sakit.
Kemudian hari ini saya ke hotel yang juga akan saya cek.
Saya mengecek bagaimana persiapan untuk memastikan bahwa jamaah haji yang akan masuk di hotel ini.
Sudah mulai terdeteksi sejak awal kondisi kesehatannya, rekam medisnya.
saudara sebanyak ambang ambang yang diperlukan untuk mengembangkan jemaah haji di mekah

Yang tergabung dalam kelompok terbang.
Diberangkatkan dari halaman Kompleks Islamic Center Karawang Minggu pagi.
Setelah menginap satu malam di Asrama Haji Bekasi.
Jamaah calon haji baru akan diberangkatkan menuju Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Saya hadir. Tepat waktu.
Sedangkan di area Asrama Haji Embarkasi Surabaya,
Petugas Balai Besar Kekarantinaan Kesehatan BBKK Surabaya.
Secara rutin melakukan pengasapan atau fogging.
Fogging dilakukan di sekitar Asrama Haji Embarkasi Surabaya.
Mulai saluran air hingga taman dan gedung.
Hingga operasional ibadah haji di asrama haji selesai.
Pengasapan atau fogging ini sebagai upaya menjaga kesehatan.
Di lingkungan asrama haji, terutama mengantisipasi.